Konsulat Jenderal Tiongkok di Denpasar mengaku sedang mencari agen perjalanan yang membawa warga negara Tiongkok penderita virus corona yang sempat melakukan perjalanan ke Bali.
Upaya ini bertujuan mengetahui jejak perjalanan WNA tersebut selama berada di Bali.
Konsulat Jenderal Tiongkok Gu Haodong menyatakan telah mendengar informasi tentang seorang warga Tiongkok yang diketahui bernama Jin.
Yang dinyatakan positif terinfeksi virus corona oleh otoritas kesehatan Tiongkok.
Diketahui turis tersebut sempat berlibur selama sepekan di Bali sebelum pulang ke Tiongkok pada 28 Januari lalu.
Gu menyatakan pihaknya telah berupaya mencari agen perjalanan yang membawa Jin berlibur ke Bali untuk mengetahui tempat wisata mana saja yang sempat dikunjunginya.
Namun sampai saat ini pihaknya belum berhasil menemukan agen perjalanan tersebut.
了解一些情况。像目前了解的情况，在媒体。
上都已经公开过了。 Kalau yang
关于巴厘岛的阿基副省长啊、BTB 啊，和中国人民。
民众的消息啊。

中央电视台、我们的中新网，还有很多很多媒。

国人民表示感谢。那么我相。
信，那个等疫情过后啊，一定会有。
多中国人，更多的中。